CEO Transcorp Chairul Tanjung meresmikan konstruksi atau topping off apartemen Manhattan Signature Tower.
Di Transpark Bintaro, Kota Tangerang Selatan pada Minggu petang.
Kehadirannya turut didampingi oleh sejumlah petinggi dari Transcorp.
Seperti CEO Transproperty, Hairal Tanjung.
Dan juga Direktur Konstruksi Eka Yani.
CEO Transcorp Chairul Tanjung meresmikan konstruksi atau topping off apartemen Manhattan Signature Tower.
Di kawasan Transpark Bintaro, Kota Tangerang Selatan.
Peresmian dilakukan di lantai 37 rooftop apartemen Manhattan Signature Tower.
Di mana topping off ini diawali dengan peletakan paku emas yang langsung disemen.
Ke dalam beton Manhattan Signature Tower. Setelah diresmikan,
Setelah meresmikan topping off ini?
Chairul Tanjung juga meninjau proyek pembangunan.
Yang nantinya akan menjadi kolam renang.
Dan juga tempat bersantai bagi para penghuni apartemen.
Tidak hanya meninjau proyek pembangunan, Chairul Tanjung.
Beserta para petinggi Transcorp lainnya ini.
Juga meninjau sejumlah gerai, outlet, dan fasilitas yang berada di Transpark Mall Bintaro.
Transcorp merupakan induk perusahaan dari CNN Indonesia.